Selamat datang di Pekan Karya Kreatif Indonesia.
Bagaimana kami membaca pasar setelah masa pandemi ini.
Membaca tren dan bagaimana strategi-strategi yang harus kami ambil.
Untuk promosi selanjutnya di era yang sudah berubah ini.
Kita dibina, kita diarahkan, kita dilatih bagaimana kita nggak gaptek.
Akhirnya pun berjualan pun menjadi lebih enak.
Kita juga saat ini berusaha untuk terus meningkatkan.
Bagaimana UMKM bisa memanfaatkan teknologi.
Dan juga dengan adanya digital.
Maka ini bisa mendorong inklusi keuangan bagi UMKM.
Dan juga mempermudah terhubungnya UMKM untuk akses pembiayaan.